Sepanjang tahun 2022, KPK berhasil menggelar operasi tangkap tangan di berbagai wilayah Indonesia.
Dari OTT tersebut, KPK menangkap puluhan orang termasuk para kepala daerah dan pejabat negara.
Namun Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan justru mengkritik langkah OTT KPK.
Yang dinilai tidak efektif dan merusak reputasi Indonesia.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK gencar melakukan operasi tangkap tangan pada tahun 2000.
Tercatat lebih dari 5 dugaan kasus korupsi yang berhasil terjaring operasi tangkap tangan KPK.
Di antaranya kasus jual beli jabatan, kasus suap dana hibah pemerintah provinsi, dan kasus suap pengurusan perkara di Mahkamah Agung.
Puluhan orang berhasil ditangkap termasuk kepala daerah, hakim agung, dan pejabat negara.
Namun operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK justru dikritik oleh Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Di acara peluncuran aksi pencegahan korupsi 2023-2024 di Jakarta pada hari Selasa,
Luhut mengatakan OTT KPK tidak efektif dan justru membuat citra buruk bagi Indonesia.
Menurut Menko Marves, penerapan sistem digitalisasi di berbagai sektor dapat menutup celah korupsi.
Jadi kalau kita mau bekerja dengan hati,
Ya, kalau hidup-hidup sedikit bolehlah.
Kita mau bersih-bersih amat di sorga aja lah kau.
Jadi KPK pun jangan pula sedikit-sedikit tangkap-tangkap, itu jauh juga.
Ya, lihat-lihatlah.
Tapi kalau digitalisasi ini sudah jalan, menurut saya nggak akan bisa main-main.
Menko Polhukam Mahfud MD sepakat dengan apa yang dikatakan rekannya tersebut.
Mahfud setuju dengan adanya sistem berbasis digital bagi pemerintah.
Sistem ini diyakini dapat menutup celah korupsi.
Dalam keterangannya di Detikcom, Menko Polhukam mengatakan
Tidak ada salah dong dengan Pak Luhut.
Daripada kita selalu dikagetkan oleh OTT.
Lebih baik dibuat digitalisasi dalam pemerintahan agar tidak ada celah korupsi.
Namun pernyataan kedua menteri ini ditentang mantan penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Menurut Novel, OTT mampu
Mengungkap kasus korupsi secara telak.
Dalam cuitannya di Twitter, Novel mengatakan.
OTT kasusnya suap yang merupakan induk korupsi.
OTT bisa ungkap kasus korupsi secara telak.
Pelaku tidak bisa mengelak.
KPK telah bekerja secara holistik memberantas korupsi.
Di antaranya melalui penindakan lewat OTT, pendidikan anti korupsi.
Dan program pencegahan korupsi.
Tapi dibutuhkan kerjasama yang kompak dari berbagai pihak.
Agar Indonesia bebas korupsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.